Pemerintah Provinsi Jawa Barat berencana memindahkan pusat ibu kota Provinsi Jawa Barat dari Bandung ke lokasi lain.
Saat ini pemerintah Provinsi Jawa Barat mengaku masih melakukan kajian untuk menentukan lokasi yang akan menjadi calon ibu kota baru Provinsi Jawa Barat.
Ya, kemarin RT RW Jawa Barat sudah disahkan untuk sampai 2000.
Di dalam RT RW Rebana sudah masuk, kan, penataan-penataan jalur-jalur transportasi sudah masuk.
Termasuk persetujuan wacana pemindahan pusat pemerintahan untuk dikaji dulu.
Dikaji di beberapa lokasi, ada di Tegaluar, ada di Walini, atau di Rebana juga.
Karena pada dasarnya secara fisik Kota Bandung juga sama seperti Jakarta, sudah tidak cocok lagi untuk melayani pusat pemerintahan.
Karena contohnya kantor-kantor pemerintahan kan cekcok-cekcok ya.
Dan tidak produktif.
Kajian akan dilaksanakan mungkin 6 bulan ke depan.
Nanti media dikabari lagi.
Untuk mengetahui informasi terkait dengan rencana pemindahan Ibu Kota Jawa Barat, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Arta Bima Aditya di Bandung.
Ya, selamat pagi Arta.
Arta, ini sebenarnya apa yang menjadi alasan utama Gubernur Jawa Barat untuk memindahkan ibu kota Provinsi Jawa Barat?
Baik, Yudi dan Fani, selamat pagi.
Secara kronologi sebenarnya ini juga.
Waktu kemarin ada kegiatan di Gedung Sate, kemudian sang Gubernur Ridwan Kamil kemudian mengutarakan hal ini kepada media.
Yang ini juga tidak diantisipasi juga oleh media sebenarnya bahwa ada wacana pemindahan ibu kota Jawa Barat yaitu Kota Bandung ke daerah yang sedang dikaji ya.
Kalau kita tadi lihat dari pengantar berita tadi, ada tiga sebenarnya yang sedang dikaji oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat, yaitu di kawasan Walini.
Yaitu di Kabupaten Bandung Barat yang juga merupakan kawasan dari pembangunan kereta cepat Indonesia China KCIC dan juga di wilayah Tegalluar Kabupaten Bandung.
Tidak jauh dari kota Bandung sebenarnya, hanya 12 km dari pusat kota.
Itu juga menjadi salah satu transit oriented development oleh pengembangan KCIC.
Artinya kawasan kereta cepat juga sedang dipersiapkan di daerah sana, dan satu lagi ada di pengembangan kawasan di segitiga Rebana atau segitiga Cirebon, Subang, dan Majalengka.
Yang lebih dekat kepada kawasan Majalengka.
Di Kertajati, Bandara Kertajati.
Nah, sebenarnya isu ini atau wacana yang diutarakan oleh Gubernur Ridwan Kamil ini bukan hanya di tahun ini saja.
Di tahun 2016 juga sempat mencuat di kala pemerintahan Gubernur Ahmad Heryawan pada waktu itu ketika ada groundbreaking di kawasan Walini untuk pembangunan kereta cepat juga sempat mencuat.
Tapi hanya sebatas isu dan wacana yang kemudian tidak dilanjutkan kembali.
Kemudian hari ini sama seperti proses.
Perjalanan pemindahan ibu kota Jakarta kemudian ke Kalimantan Timur juga seperti itu prosesnya di tahun 2017, kemudian melambat 2019, kemudian baru muncul lagi.
Jawa Barat pun sama.
Ini mungkin ada momen keterkaitan ketika pemindahan ibu kota Jakarta, kemudian ini menjadi momen yang tepat juga kemudian mengeluarkan wacana itu di pemerintahan Provinsi Jawa Barat.
Karena sebenarnya juga ini perda tentang tata ruang wilayah provinsi sudah ada sejak tahun 2009.
Itu mengatur tentang tata ruang wilayah di Provinsi Jawa Barat dari tahun 2009 dengan 2019.
Kemudian ketika kemarin ini juga katanya sudah diwacanakan atau sudah diajukan pada rapat paripurna terakhir DPRD periode 2014-2019 lalu pada 28 Agustus kemarin.
Bahwa ada pengajuan untuk pemindahan wilayah ibu kota dari Kota Bandung.
Dan ini masa transisi sebenarnya.
Jadi kemudian ini seperti melemparkan dari DPRD yang lama kemudian ke DPRD baru untuk kemudian nanti akan ada pengajian baru.
Seperti yang tadi disampaikan, 6 bulan adalah kajian wilayah untuk menentukan wilayah baru.
Tapi itu juga masih lama saya kira prosesnya karena DPRD juga nanti baru akan aktif periode 2019-2024 akan aktif mulai melakukan kinerjanya pada minggu depan.
Ini juga kemudian menjadi salah satu perbincangan hangat kemudian di masyarakat Jawa Barat sendiri, terutama dari para pengamat dan juga dari para anggota dewan juga yang mempertanyakan.
Karena sebelumnya juga 2019 pada bulan Februari juga sempat diutarakan oleh Wakil Gubernur UU Ruzhanul Ulum untuk memindahkan pusat pemerintahan dari Gedung Sate ke daerah luar.
Dan ini salah satu alasannya tadi bahwa sampaikan seperti Kota Jakarta, Kota Bandung secara fisik sudah tidak memadai dari masalah transportasi.
Dan kemudian tidak satu.
Kawasan dalam satu pemerintahan, Yudi dan juga Fani.
Ya, Arta, kalau Anda tadi katakan ini merupakan proyek lanjutan dari wacana yang sebelumnya sudah sempat mengemuka.
Lalu apakah memang ini adalah sebuah hal yang sangat urgent sehingga Bandung harus dipindahkan ke kota lain?
Apakah memang sudah ada penelitian ataupun sudah ada studi AMDAL, studi kasus mengenai hal ini?
Seberapa urgent kondisi ini harus dilakukan?
yang menarik di tahun dua ribu sembilan belas
Di tahun 2019 bulan Februari awal, salah satu pengamat dari Jawa Barat dari Universitas Parahyangan.
Asep Warlan dan juga merupakan tim dari akselerasi pembangunan yang dibentuk.
Ridwan Kamil justru bersikap keras atau kritis untuk menghadapi wacana pemindahan.
Karena sebetulnya ini hal yang tidak memiliki urgensitas sama sekali.
Karena Kota Bandung sendiri memiliki sejarah kenapa dipilih oleh ketika zaman pemerintahan.
Dahulu sebagai salah satu pemerintahan ada historikal di sini daerah Bandung kemudian menjadi.
Satu kawasan pemerintahan pada waktu itu, dan lebih Asep Waran sendiri lebih mengutamakan bahwa.
Lebih baik Provinsi Jawa Barat mengutamakan bahwa fokus pada kesejahteraan sosial masyarakat.
Daripada pengembangan wilayah pemerintahan yang saat ini sebenarnya masih berjalan baik-baik saja.
Kalau dari masalah teknis birokrasi, Kota Bandung ini merupakan salah satu hal yang meskipun pusat pemerintahan ada Gedung Sate.
Namun kan jaraknya juga tidak terlalu jauh dengan dinas-dinas atau OPD lainnya yang berada di sekitarnya.
Misalkan dari Dinas Pertanian dan Perdagangan hanya berjarak 1 km saja sebenarnya dari Gedung Sate ini sebenarnya bukan masalah urgensitas.
Namun kalau tadi berbicara bahwa Ridwan Kamil berbicara bahwa fisik Kota Bandung sendiri sudah tidak memadai.
Ada kaitannya juga Yuda bahwa sejauh ini penduduk Kota Bandung saya sudah 2,4 juta jiwa.
Padahal desainnya Kota Bandung ini hanya dirancang untuk kepadatan penduduk sekitar 750 ribu.
Kemudian juga dari sejumlah transportasi.
Dari 2,4 juta jiwa yang memiliki kendaraan umum ini 1,8 juta.
Artinya hampir 3/4 warga Kota Bandung ini memiliki kendaraan roda 2 dan roda 4.
Dan sementara itu fisik juga dari ini Bandung juga sudah menjadi kawasan wisata.
Anda tahu sendiri kalau di hari weekend ini.
Tapi secara urgensi pengamat di beberapa di Jawa Barat mengatakan tidak terlalu penting untuk mengutamakan pemindahan ibu kota Jawa Barat ke daerah lain.
Yudi dan juga Fani. Ya.
Baik, terima kasih Arta Bima Aditya yang melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali.